Apa ada urusannya sama Putri, istri aku?
Kita nggak ada urusan apa-apa kok.
Aku tuh datang ke sini cuman.
Cuma buat nyari Putri doang.
Ya gitu Diego.
Nggak percaya?

Gak kenal tante ini siapa.
Dan saya ini bukan putri.
Ya ampun, Bu, maafin Putri ya.
Maafin Putri udah bikin ibu kecewa dan sedih.
Ini adalah foto-foto anak saya Mona waktu kecil.
Bukan foto.
Dan ini ada.
Itu adalah buktinya.
Kalau anak saya ini.
Paham kalian semua?
Yang bernama Putri.
Kalau kamu bukan Mona.
Kamu tahu kan?
Kalau aku sayang banget sama kamu.
apakah kamu akan bahkan pettyb
aku belum bisa harapkan
untuk angkat saja
Anda bisa masuk penjara.
Gak mungkin dia.
Kita harus terima kenyataan ini, Tante.
Kamu menahankan, tapi kamu putri.
Bilang iya, Putri.
Aku mau ngomong sama kamu.
Maafin Putri ya, Bu.
Putri terpaksa bohong sama kalian.
Kenapa kamu gak bilang dari dulu?
Kalau misalnya Mona itu mirip sama Putri.
Jadi gini, gue terima kerjaan ini.
Semua tuh karena si Putri.
Itu mirip banget sama Mona.
Ya maksud gue gini, gue tuh tahu banget karakternya si Mona tuh.

Tipe perempuan yang sama sekali nggak mau dipersaingi, ngerti nggak?
Nah jadi, gue gak mau sampai dia tahu kalau ada perempuan tuh yang mirip banget sama dia.
Makanya gue terima kerjaan ini.
Dan satu lagi.
Ya, ini gue kasih tau lo.
Gue terima kerjaan ini.
Itu adalah kerjaan yang terakhir buat gue.
Karena setelah keluar dari penjara,
Gue cuma mau kerja sama Tante Andis.
Sampai kapan pun gue gak akan pernah percaya sama lo, Diego.
Gak akan pernah gue percaya sama lo.
Udah kalau nggak mau percaya, ya silahkan tuh bukan urusan gue.
Lu berdua ada urusan apa sih?
Ada urusan apa?
Apa ada urusannya sama Putri?
Gak ada urusan apa apa kok.
Aku tuh datang ke sini cuman.
Cuma buat nyari Putri doang.
Ya gitu Diego.
aku gak percaya
Ya udah kalau kamu nggak percaya.
Jadi ini tante.
Aku sudah buatkan pemakaman untuk Putri.
Walaupun jenazahnya belum ada.
Tapi Putri layak dapetin ini, Tante.
Ini gak bener.
Maafin Putri ya.
Putri sebenarnya juga gak mau bikin kalian sedih seperti ini.
Tapi Putri terpaksa ngelakuinnya.
Pasti Putri sekarang memperhatikan kita, Tante.
Putri memperhatikan kita dari atas sana.
Jadi kita harus ikhlas menerima ini semua, Tante.
Putri masih hidup, dia belum metong.
Karena kamu udah jaga ibu.
Dan kamu benar.
Putri udah mati.
Dan yang tinggal sekarang adalah Mona.
Yang gak boleh punya hati yang baik lagi.
Ibu sama Dewa.
Jangan sedih lagi ya.
Putri sayang banget sama ibu dan Dewa.
Dan Putri akan selalu ngedoain kalian.
Urusan lo sama Clara.
Itu ada kaitannya sama istri gue.
Ngomong.

Belum.
itu kita yang pilih
itu kita yang pilih
Sekarang aku minta kamu tes DNA.
Aku mau tahu.
Kamu putri atau bukan?
Kalau misalkan tes DNA.
Dan terbukti aku ini putri gimana?